Jangan terus menghindar.
Bertarunglah yang benar.
Untung saja ada orang asing itu.
Luci nggak bisa membunuhku.
Aku belum percaya pada penjelasan Nyi Rongkot.
Sudah terbebas dari pengaruh Danyang Gandamayu.
Aku juga merasakan hal yang sama.
Danyang Gandamayit itu.
Adalah seorang yang kuat.
Dan tidak mungkin dikalahkan begitu saja.
Kalau begitu kita harus waspada, Nyi.
Terjadi kejadian buruk yang terkait dengan Palastri.
Bukankah Empu memiliki sebuah pusaka?
Yang sangat kuat bisa menangkal lelembut jahat.
Ah.
Keris Chandra Sangkala.
Kamu benar, Nyi.
Aku mempunyai keris itu.
Sebentar aku ambil.
Keris ini aku warisi dari
Guruku, Pusasi.
Dan keris ini juga yang
Aku jadikan model.
Jika aku membuat keris.
Megalama. Pesan.
Gusti Ronggolawe.
Aku bisa merasa.
Rasakan pamor keris ini.
Benar luar biasa. Sebaiknya Empu menggunakan
Karena keris itu
Mempunyai kekuatan yang sangat.
Luar biasa. Aku yakin kalau Palastri masih dalam pengaruh jahat, maka
Kejahatannya itu akan terkalahkan oleh keris.
Tersebut. Betul, Nyi. Aku harus mendapatkan.
Keris Chandra Sengkala dari Romo.
Tapi, bagaimana aku mengambilnya tanpa diketahui Romo?
Bagaimana aku mendapatkan keris itu dan menyerahkannya kepada Raden Ardaraja tanpa harus menjadi tersangka?
aku sudah menemukan cara untuk mencari keris itu
Untuk mewujudkan rencanaku.
Baiklah, Empu, saya mohon pamit karena sudah malam.
Silakan. Terima kasih sudah memberikan pertolongan pada keluargaku.

Sulit dipercaya.

Terima kasih kepadamu dan juga para lelembut hutan tari.
Suatu kehormatan bagi kami bisa membantumu, Tuanku Raden.
Jika Raden membutuhkan bantuanku lagi.
Raden hanya perlu menyebut namaku 3 kali sambil memejamkan mata.
Maka aku akan datang untuk membantu.
Akan kuingat pesan itu.
Terima kasih, Raden.
Hentikan!
Nyi Pataka alap-alap lembah Jalatunda.
Mau apa kalian datang kemari?
Bagus kau mengenaliku, Lungga.
Aku datang bersama murid.
Sekarang cepat serahkan kitab naga puspa warisan gurumu.
Entah telingamu yang tuli.
Atau kepalamu yang bebal.
Sudah berkali-kali aku katakan.
Aku tidak menyimpan kitab warisan mendiang guruku itu.
Selain kau, siapa lagi yang menyimpan kitab Naga Puspa?
Hei Empu Lunggah.
Kau sudah tua.
Sebentar lagi kau akan mati.
Mengapa tidak kau berikan saja kitab itu kepada kami?
Agar hidupmu tenang.
Bukankah begitu, Nyai Guru?
Ada baiknya kau mendengarkan saran dari muridku, Lungga.
Daripada kau membawa kitab itu ke liang kubur.
Lebih baik sekarang kau serahkan kitab Naga Puspa itu kepadaku.
Kalian benar-benar keras kepala.
Aku sudah katakan.
Aku tidak punya keliang kubur.
Aku tidak akan membawa kitab itu.
Karena aku tidak memiliki kitab itu.
Kau keras kepala, Lungga.
Sepertinya dia tidak akan mengaku.
Jika kita menyerangnya saja.
Jalan untuk menjadi punggawa Arda Raja kini terbuka lebar.